Bom bunuh diri meledak di Polsek Astana Anyar, Bandung, Jawa Barat saat anggota kepolisian tengah melakukan apel pada Rabu pagi.
Orang menjadi korban di mana 9 orang terluka dan satu orang personil kepolisian meninggal dunia.
Sementara pelaku bom bunuh diri tewas usai meledakan bom.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan mantan terpidana terorisme Sofyan Sauri.
Selamat sore, Mas Sofyan.
Selamat sore, Mbak.
Waalaikumsalam, Mas Sofyan.
Meskipun sudah ada penjelasan dari Kapolri bahwa pelaku bom bunuh diri ini terlibat ataupun terafiliasi dengan jaringan Jemaah Ansarud Daulah begitu ya atau JAD.
Anda juga berkesimpulan hal yang sama bahwa ini memang terafiliasinya dengan JAD yang merupakan kepanjangan tangan ISIS kalau di Indonesia?
Ya, saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Bapak Kapolri, Pak Listyo Sigit.
Memang ini adalah ciri-ciri atau karakteristik daripada kelompok Jamaah Ansor Daulah.
Hal itu terlihat pertama, identifikasi dari motor.
Di dekat lampu atas itu ada bendera ISIS, Pak.
Jadi bendera ISIS yang sering dipakai oleh kelompok ya, ISIS yang ada di Islamic State yang ada di Irak.
Nah, itu kemudian dijadikan sebagai sebuah bendera bagi seluruh kelompok ISIS di seluruh dunia, termasuk di Indonesia.
Lalu yang kedua adalah dari motif ya.
Daripada di situ tertulis di motor itu ada kertas APS.
Di situ tertulis bahwa KUHP.
Dan hukum syirik, ya kan, garis miring garis syirik itu kafir diperangi penegak hukum setan.
Dalam hal ini mereka tuduh bahwa ini adalah polisian.
Lalu mengutip surat At-Taubah ayat ke-20.
Itu yang menurut saya dari identifikasi tersebut.
Kita bisa simpulkan bahwa ini adalah terafiliasi dengan kelompok JAD.
Itu yang pertama, Mbak, gitu dari motifnya.
Lalu yang kedua dari
Dari target yang mereka lakukan, yaitu kantor polisi.
Tidak kali ini saja kelompok-kelompok ISIS atau kelompok Jamaah Ansarud Daulah.
Menyasar kepada target-target kantor-kantor polisi atau simbol-simbol negara.

Dia seorang pelaku tunggal penyerangan Mabes Polri di Jakarta.
Itu juga.
Mabes Polri yang diserang oleh mereka.
Itu juga Poltabes Surabaya itu juga disasar oleh kelompok ini gitu.
Lalu kemudian dari bahan ya, bahan bom yang sama itu juga menggunakan TATP.
Yaitu biasa disebut sebagai the mother of Satan.
Dan ini digunakan oleh para keluarga Dita di Surabaya, itu juga menggunakan bahan TATP ini.
Tiga gereja diserang, satu Poltabes, lalu peledakan di Rusunawa itu juga menggunakan TATP.
Lalu kemudian bom Kampung Melayu juga yang pada waktu itu meninggal.
Gugur 5 anggota Polri itu juga menggunakan TATP.
Waktu itu menjelang bulan Ramadan kalau tidak salah.
Itu juga menggunakan TATP dari kelompok yang sama yang berasal dari Bandung juga.
Yaitu Sukri dan kawan-kawan.
Jadi emang ini dari bahan peledaknya, dari targetnya.
Lalu dari karakteristik dari pesan visi misi politik yang mereka akan ambil.
Itu bisa kita simpulkan adalah ini adalah dari kelompok Jamaah Ansor Daulah, Mbak.
Menarik sekali tadi Mas Sofian mengatakan bahwa targetnya adalah polsek ataupun kantor polisi.
Tapi pemilihan lokasi Polsek Astana Anyar ini kan.
Polsek ini kan lebih kecil ya dibandingkan dengan Polres, dengan Polda.
Jadi motifnya hanya ingin menebar ketakutan saja, tapi.
Tidak merenggut banyak korban, meskipun korbannya memang 9 terluka.
Satu orang meninggal dunia dan satu orang tewas termasuk pelaku.
Tapi efeknya lebih ke menebar ketakutan ya.
Kalau lokasi pemilihan lokasinya ini di Polsek?
Ya, sebetulnya kebanyakan target mereka tidak terlalu ini ya.
Mereka random, tetap random.
Tapi lebih spesifikasi kepada simbol-simbol negara, Mbak.
Karena menurut catatan kami, mereka nggak saja menyerang polsek.
Polres gitu, Poltabes Surabaya, kemudian dulu 2009.
Ada si Sarif dan kawan-kawan ya yang kemudian menyerang.
Lalu kemudian di Polresta Poso pernah kejadian.
Lalu di Polres Sukoharjo itu juga menggunakan media bom bunuh diri juga.
Jadi sebetulnya memang simbol-simbol negara, terutama kepolisian.
Dalam hal ini memang ada rasa dendam, rasa kebencian yang amat sangat.
Dari kelompok-kelompok ini.
Dan itu dimulai daripada kajian-kajian Ansor Togut.
Yang sering mereka pakai, lalu kemudian mereka menyimpulkan bahwa
Ini adalah Polri yang dianggap sebagai penghalang untuk penegakan syariat.
Dan lain sebagainya, Mbak.
Ini sudah lagu lama kalau menurut saya dan memang sudah menjadi modus operandi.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
Yang terafiliasi dengan kelompok ISIS, Mbak.
Tahu juga soal persiapan pengeboman.
Ini Mas Sofian, ini kan di motor pelaku tertempel kertas tulisannya KUHP ya.
Sama dengan tulisan, saya bacakan ya, tulisan KUHP sama dengan hukum syirik atau kafir.
Perangi para penegak hukum setan.
Yang menarik, KUHP itu baru disahkan kemarin.
Apakah kemudian ini aksi dadakan atau memang mereka sudah mengincar?
Kemudian meriset, melihat kondisi bahwa ini akan disahkan?
Saya tidak melihatnya sebagai nggak ada hubungannya dengan rancangan.
Kitab Undang-Undang KUHP itu ya.
Karena sebelum-sebelumnya kelompok ini sudah menargetkan tempat yang sama.
Contoh misalnya saya sebutkan tadi, misalnya mereka pernah menyerang.
Tiga anggota polisi yang ada di Palu dan dua orang meninggal, satu orang masih hidup pada waktu itu.
Lalu kemudian di 2012 si Farhan menembak satu anggota Polri dan juga menembak anggota Densus.
Kemudian ketika di tahun 2013 7 anggota Polsek di Pamulang juga tertembak mati.
Ada Juli Karsono, mantan seorang anggota TNI juga menembak 5 polisi, meninggal semua.
Lalu kemudian 2000 dan target-targetnya itu selalu polisi.
Lalu ada si misalnya Alfian dan sebagainya di Polsek Tangerang dan sebagainya.
Ketika anggota Polsek sedang apel, mereka serang juga.
Lalu kejadian di Polres.
Jadi ini nggak ada hubungannya dengan rancangan.
Mungkin timingnya pas tepat ketika baru disahkan rancangan kitab undang-undang KUHP tersebut.
Tapi ini bukan sekali target para pelaku untuk menyasar kepada simbol-simbol negara ini, terutama kantor polisi.
Menurut saya ini nggak ada hubungannya ke sana gitu.
Artinya perencanaannya sudah lama, sudah disusun matang sejak lama, kemudian ada momentum KUHP ditumpang.
Saja begitu ya? Bisa jadi seperti itu.
Memang kalau kita lihat, kita profiling, kita assessment si Agus ini, memang sudah ada niatan dia untuk memang mau menyerang.
Ini dari orang-orang terdekat yang sempat saya tadi pagi saya sempat bicara dan sebagainya.
Memang dia ada niatan untuk menjadi pelaku bom bunuh diri.
mas alfian ini bnpt mengatakan bahwa aksi yang dilakukan oleh pelaku pembunuh diri ini
Mengatakan bahwa aksi yang
Dilakukan oleh pelaku bom bunuh diri.
jadi ini dianggap sebagai pelaku pembunuh diri

Apakah kemudian Anda sepakat bahwa ini aksi lone wolf?
Atau justru ada peluang pelaku lain yang membantu?
Karena kalau dilihat rekam jejaknya tahun 2017 bom Cicendo ini.
Yang bersangkutan ataupun pelaku Agus Muslim bin Wahid, Agus Sujatno ini.
Dulu pernah dibantu ataupun membantu pelaku lain.
Apakah ini lone wolf atau ada pelaku lain yang bisa ikut membantu juga, Mas?

Kalau kita melihat dari jaringannya, ini kan dari kelompok yang sama, yang terafiliasi dengan kelompok JAD.
Biasanya mereka tidak beraksi sendirian.
Biasanya ada yang pendanaan, ada yang terkait mengajari membuat bom tersebut.
Dan juga kemudian mereka juga tergabung dalam forum-forum.
Atau di grup grup WhatsApp atau Telegram atau grup grup yang lainnya.
Yang kemudian mereka saling bertransfer terkait masalah pemahaman ideologi, update terkini perkembangan ISIS di seluruh dunia dan sebagainya.
Nah, sehingga ini bisa kita telusuri, bisa kita tracking dari handphonenya atau dari sosial medianya.
Bahwa mereka memang terafiliasi dengan kelompok-kelompok yang selama ini dicurigai adalah kelompok-kelompok JAD.
Dan bahkan tadi kita lihat.
Setelah 1 jam, 2 jam setelah kejadian ini.
Kita begitu melihat ramainya ya kelompok-kelompok yang terafiliasi dengan kelompok ISIS di sosial media.
Mereka bersyukur, mereka berbahagia, mereka jingkrak-jingkrak.
Ini menandakan bahwa mereka ada para pendukungnya.
Ada yang mensupportnya, baik secara ideologi, finansial, dan sebagainya.
Tetapi ini juga bisa kita sebut sebagai aksi the lone wolf.
Kenapa bisa demikian?
Karena memang nggak terdeteksi.
Bisa jadi mereka luput dari perhatian aparat.
Keamanan selama ini.
Kenapa dia tidak tertangkap dahulu dan sebagainya.
Mereka merencanakan sendirian, merakit sendirian.
Kadang mereka menggunakan uang finansial sendiri.
Karena ini bahan-bahan murah, Mbak.
Tidak terlalu rumit untuk merakitnya, mempersiapkannya dan sebagainya.
Bahkan kita bisa mendapatkan TATP, triaceton tersebut.
Bahan yang digunakan untuk jadi bahan peledak tersebut.
Kemudian bisa kita gunakan.
Dan itu sangat mudah sekali.
Kejadian bom Kampung Melayu 2000.
Menjelang Idul Fitri.
Yang dilakukan oleh kelompok Bandung, kelompok yang sama, yaitu si Sukri.
Itu ternyata juga hanya membutuhkan hanya 300 mm.
Ya, setengah daripada botol aqua botolan.
Itu sudah cukup menghancurkan.
Memang ini termasuk bahan-bahan yang eksplosif.
Yang punya daya ledak yang sangat luar biasa.
Jadi menurut saya tidak terlalu kesulitan gitu.
Makanya inilah yang kemudian.
Dia tidak tertrack.
Baik hubungan dia dengan kelompok besar yang selama ini sudah dicurigai.
Sudah dilokalisir oleh aparat keamanan.
Sebagaimana kejadian seperti.
Zakia Aini yang menyerang tahun lalu.
Di bulan April 2020.
Dia menyerang Mabes Polri.
Ternyata dia pelaku tunggal.
Tidak ada kelompok jaringan yang tertangkap.
Yang mensupport dana dan sebagainya.
Terkait aksi-aksi tersebut.
Oke.
Agak sulit untuk dilakukan deteksi dini terkait aksi-aksi the lone wolf.
Makanya mereka luput dari perhatian Densus 88.
Oke, Mas Sofian, artinya pelakunya kemungkinan hanya sendiri begitu?
Atau ada terbuka pelaku lain?
Ini kita bisa kedua-duanya, Mbak.
Ada yang mensupport.
Supporternya ada, ideologinya ada.
Dan itu nanti kita lihat nanti hasil penelitian penyidikan Densus 88.
Melalui tracking terkait HP-nya dia.
Hubungan sama siapa dia terakhir.
Kemudian apakah dia dibantu oleh dana dan sebagainya.
Kita lihat nanti hasil penyidikan.
oke hasil penyelidikan akan membuktikan
Tapi saya ingin tanya analisisnya pengamat terorisme.
Mas Rituan Habib, pengamat terorisme dari Universitas Indonesia.
Selamat sore Mas Ridwan, terima kasih sudah bergabung.
Tadi saya sudah ngobrol dengan Mas Sofyan Sauri.
Tapi yang ingin saya perdalam lagi.
Kalau dilihat dari rekam jejak pelaku Agus Sujatno ini.
Alias Abu Muslim bin Wahid.
Ini kan sudah pernah terlibat dalam bom tahun 2017 ya.
Pembuatan bom tahun 2017.
Ini pelaku membantu merakit bom tersebut.
Artinya pada saat kejadian bom bunuh diri ini.
Kalau menurut analisnya Mas Ritwan.
Apakah kemudian ada pelaku lain yang turut membantu merakit?
Atau mungkin mensupport?
Atau memang ini murni dia melakukan sendiri?
Mendanai sendiri dan melakukan bom bunuh dirinya sendiri?
Ya, masih terlalu dini ya kalau kita menyimpulkan sekarang.
Akan tetapi ini membuktikan memang.
Akut kita adalah pengawasan terhadap mantan napi terorisme yang sudah bebas.
Di saat ini tidak ada satu institusi pun.
Yang berdasarkan.
Peraturan pemerintah atau undang-undang.
Yang ditugasi mengawasi mantan napi terorisme yang sudah bebas.
BNPT itu hanya menyelenggarakan di lapas.
Radikalisasi di lapas.
Setelah seseorang keluar dari lapas.
Menjadi orang bebas.
Maka tidak ada satupun institusi yang mempunyai kewajiban.
Kewajiban, bukan sukarela.
Kewajiban untuk melakukan monitoring.
Terhadap mantan napi terorisme yang sudah bebas itu.
Sehingga kemudian karena tidak ada monitoring.
Mereka bisa berkomunikasi dengan jejaring yang sudah ada sebelumnya.
Berkomunikasi dengan teman-teman lama mereka.
Berkomunikasi dengan sel sel lama mereka.
Dan kemungkinan kemudian bermain kembali.
Seperti yang terjadi di Astana Anyar ini.
Ada kelemahan sistem berarti ya untuk memantau mantan narapidana terorisme.
Setelah keluar dari penjara.
Tidak ada monitoring.
Tapi apakah kalau menurut Mas Rituan
BNPT ini kecolongan?
Atau memang BNPT tidak kecolongan sama sekali?
Karena pelaku ini, pelaku bom bunuh diri ini masuk kategori merah, gagal di
Gagal di deradikalisasi.
Justru itu, apalagi kalau masuk status merah.
Berarti kan seharusnya dia dalam pengawasan khusus.
Ketika dia keluar dari lapas.
Dia tidak ikut program deradikalisasi.
Dia dalam pengawasan khusus.
Dia akan dipantau surveillance selama 1 x 24 jam.
Cuma permasalahannya sekarang.
Itu tanggung jawab siapa?
Sampai hari ini kan tidak ada peraturan.
Atau kepada BIN.
Atau kepada yang lain.
Untuk melakukan pengawasan itu.
Nah, kalau ini tidak dilakukan.
Maka wajar saja ketika seseorang kemudian bisa.
Otaknya kan kita tidak tahu.
Apakah dia berbohong atau tidak.
Artinya pelaku yang masuk kategori merah.
Ataupun mantan narapidana terorisme yang masuk kategori merah.
Di luar sana ini masih banyak ya.
Dan tidak terdeteksi.
Ataupun oleh Densus.
Ataupun oleh kepolisian begitu?
Densus 88 itu tugasnya banyak sekali.
Mereka harus mencari jaringan aktif.
Mereka harus menangkap sel-sel yang masih bergerak.
Kalau kemudian ditambahin tugas untuk mengawasi mantan napi terorisme.
Itu akan membebani mereka.
Dan daftarnya saya kira.
Mestinya di setiap lapas.
Berapa napi terorisme yang bersedia mengikuti program derat.
Berapa yang tidak bersedia.
Nah, yang tidak bersedia.
Atau dalam status merah itu.
Mestinya langsung dipantau.
Nah, saya kira ini bisa menjadi pintu masuk baru ya.
Apakah itu revisi undang-undang.
Ataukah peraturan presiden.
Atau bahkan peraturan kepala badan.
Saya kira sudah cukup.
Apakah peraturan kepala badan intelijen?
Ataukah peraturan kepala BNPT.
Untuk memastikan bahwa setiap mantan napi terorisme.
Itu ada petugas yang mengawasi dia.
Jadi jangan kemudian dibiarkan saja menjadi tanggung jawab kewilayahan.
Karena mereka tidak tinggalnya juga berpindah-pindah kan.
Tidak dalam satu tempat.
Mas Ridwan, kalau dari hasil penelitian Anda,
Atau mungkin dari hasil informasi yang Anda kumpulkan begitu ya.
Apakah memang masih banyak mantan narapidana terorisme?
Yang masuk kategori merah ini.
Dan tidak terpantau oleh BNPT, Densus.
Dan juga oleh kepolisian.
Banyak berarti yang masih berkeliaran di luar sana.
Yang tidak tahu ataupun tidak dipantau?
Tentu aparat lapas yang tahu ya.
Dari Kementerian Kumham. Akan.
Tetapi dalam penelitian saya untuk program deradikalisasi di dalam lapas,
Memang banyak sekali kekurangan-kekurangan yang harus segera diperbaiki.
Masih banyak acara-acara yang formalitas.
Acara-acara seminar, diskusi yang sekedar formalitas.
Sehingga kemudian tidak menyentuh langsung kepada otak dan hati pelaku.
Tetapi tidak memungkiri juga ada yang berhasil.
Ada yang berhasil.
Ustadz Sofian ini termasuk yang berhasil.
Oke, saya ingin tanya nih ke Mas Sofian.
Tapi sekarang alhamdulillah sudah kembali ke merah putih.
Oke, saya ingin tanya ke Mas Sofian.
Mas Sofian, apa kemudian faktor yang membuat mungkin teman-teman Anda
Mantan narapidana terorisme ini.
Masih bisa terpapar paham terorisme, paham radikal.
Sehingga berpotensi melakukan kembali aksi teror.
Seperti yang dilakukan oleh pelaku bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar ini?
Ya, pertama ada.
Menurut saya ya, dari sekian program deradikalisasi.
Menurut saya ada satu kekurangan yang ini harus kita evaluasi.
Yang pertama adalah menghadapi kelompok teroris.
Itu dengan kelompok moderat gitu misalnya.
Jadi ini adalah dua kutub kontradiktif yang menurut saya.
Sama-sama keras misalnya begitu.
Jadi batu dilawan dengan batu.
Artinya dalam selama ini pendekatan pendekatan kepada kelompok teroris.
Seringkali tidak menggunakan melalui assessment atau profiling dulu.
Sehingga terkesan dalam deradikalisasi itu.
Mereka dihadapkan, dibenturkan kepada sesuatu yang sebetulnya mereka.
Sangat anti sekali gitu.
Misalnya dikenalkan dengan tokoh-tokoh moderat.
Yang selama ini buat mereka bermasalah.
Itu tidak baik gitu.
Untuk terapi, itu bagaimana kemudian mengadu mereka para teroris dengan radikal.
Kemudian radikal tapi yang masih aman gitu.
Yang tidak resisten.
Lalu kemudian diturunkan.
Misalnya begini, dengan pendekatan kelompok-kelompok misalnya.
Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dan sebagainya gitu.
Tidak menggunakan dulu kepada kelompok-kelompok yang moderat gitu.
jangan dikenalkan dulu
Nanti kalau mereka sudah mau berdialog, sudah mau open,
Baru kita bisa terapkan lagi yang di bawah lagi.
Jadi diturunkan lagi seterusnya. Step by step
Nah, sering kali saya melihatnya seperti itu.
Sehingga akhirnya banyak yang mereka.
Akhirnya ikut program.
Karena pendekatan-pendekatan pragmatis.
Jadi ingin cari untungnya.
Tapi paham itu di kepala.
Tadi sebagaimana dijelaskan oleh Pak Ridwan Habib.
Tidak bisa memenangkan hati dan perasaan.
Sehingga terkadang mereka seperti narkoba.
Yang ceritanya udah sembuh.
Tapi ketika mereka lihat ada semacam sugesti.
Jadi aksi-aksi ini saya rasa akan ada turutannya.
Akan memicu dari aksi-aksi yang lain.
Ini menjadi sebuah trigger.
Karena kejadian di
Di Makassar kemarin.
Itu ternyata memicu aksi Zeki Aini.
Kemudian aksi di Makobrimob.
Itu menyambung aksi yang ada di Surabaya.
Dan semikian seterusnya.
Ini semacam sugesti.
Sebetulnya di Indonesia.
Banyak para pelaku yang mau siap jadi ini.
Dia tidak menemukan momentumnya.
Nah, di saat-saat yang inilah.
Kita perlu berhati-hati kembali.
Ke depan kita juga harus mengevaluasi.
Terkait dengan deradikalisasi.
Yang menurut saya.
Perlu banyak kemauan dalam hal ini.
Tolonglah kepada para stakeholder yang
Yang menangani masalah deradikalisasi.
Agar lebih serius ke depannya.
Baik, Mas Sofyan. Dan saya setuju ya.
Oke, Mas Sofian, berarti ada cara pendekatan yang salah.
Anda ingin mengatakan begitu kepada mantan napiter?
Saya rasa seperti itu.
Saya setuju apa yang dikatakan Pak Ridwan Habib.
Kita tidak ada satu lembaga atau siapa.
Yang memang mengawasi.
Seharusnya kalau memang hasil asesmen dan profiling.
Para narapidana terorisme yang masih merah.
Dan dia tidak mau ikrar.
Seharusnya itu mendapatkan perhatian yang lebih khusus.
Saya setuju mungkin 24 jam dengan pengawasan.
Dengan surveillance dan sebagainya.
Karena kalau kita mengadakan ketika dia tidak mau.
Tanda tangan NKRI, masih anti kepada negara.
Kesatuan Republik Indonesia.
Kita bisa pastikan bahwa ini akan berbuat lagi.
Kita tinggal petakan.
Dan itu mudah.
Bagi yang sudah NKRI,
Tentu kita akan menerapkan reward and punishment.
Misalnya Riot, kalau yang sudah mau NKRI,
Sudah mau tanda tangan kesetiaan.
Ya kita fasilitasi dengan pembebasan bersyarat.
Dengan program program ekonomi dan sebagainya.
Tetapi bagi yang tidak merah.
Ini harus mendapatkan pengawasan lagi.
Sangat mungkin mereka akan melakukan hal yang kemarin gitu.
Kita tunggu nanti hasil evaluasi internal dari pemerintah.
Semoga tadi saran yang disampaikan oleh Mas Ridwan Habib.
Dan juga Mas Sofian.
Ini bisa didengar karena sekali lagi masih banyak.
Mantan napi terorisme yang kategorinya merah.
Berkeliaran di luar sana.
Dan mungkin belum berhasil dideradikalisasi begitu ya.
Jadi ini menjadi PR sekali bagi pemerintah.
Untuk bisa mengubah cara pandang mereka.
Tentang aksi teror.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini.
Ada mantan narapidana terorisme Sofyan Sauri.
Dan juga pengamat terorisme UI Ridwan Habib.
Sehat selalu Mas Ridwan dan juga Mas Sofian.